Perbuatan pidana tersebut ya berupa penipuan dan lain sebagainya, masuk dia pasal 555.
Prosesnya kan berproses dulu sampai dengan proses persidangan.
Dari proses persidangan itu inkrah perbuatan tersebut terbukti dan nanti penyidik juga akan menyampaikan berapa barang bukti yang berhasil disita.
Dengan nanti dikonversikan nilainya berapa.
Nah, dari situlah nanti proses berikutnya, pengadilan berikutnya untuk memutuskan dikembalikan aset-aset yang menjadi kerugian dari para masyarakat. Nah, ini ke